Ternama, anak perusahaan Garuda yakni Garuda Maintenance Facility atau GMF Aero Asia, Iwan Juniarto. Selamat datang Pak Iwan di CNN Indonesia. Terima kasih atas waktunya.
Pak Iwan, Anda menjabat sebagai Direktur Utama GMF AeroAsia sejak Mei tahun lalu ya Pak ya.
Dan kemudian 5 bulan setelah Anda menjabat, GMF AeroAsia menjadi perusahaan publik.
Bisa Anda bagi dengan kita apa suka dukanya atau apa perbedaannya memimpin sebuah perusahaan yang tadinya tidak publik dan kemudian sekarang menjadi perusahaan publik?
Mungkin saya ceritakan dulu ya, saya 2017 bulan Mei tepatnya.
Saya diberikan amanah untuk memimpin GMF Aeroasia.
Sebelumnya saya sebagai salah satu direksi atau board of director PT Garuda Indonesia, dan tepat di Mei 2017 yang lalu.
Saya diberikan kepercayaan untuk lead GMF Aero Asia.
Dan salah satu tugas besarnya adalah meng-IPO-kan JMF.
Meng-IPO kan. Berarti agenda untuk go public itu sudah lama.
Go public sudah lama, sudah cukup lama.
Keinginan untuk go public itu sudah cukup lama, sudah bertahun-tahun yang lalu.
Tapi berhasil go public ya tahun kemarin 2017.
Sebenarnya kalau mengenai persiapan sudah banyak yang dilakukan IMF.
Nah, tapi kembali ini masalah keberanian dan dukungan.
Gitu ya. Nah, akhirnya memang pemegang saham meminta saya untuk melakukan.
Segera menggo public-kan GMF.
Karena 2017 waktu yang tepat.
Ada hubungannya nggak nih?
Pemegang saham memilih Anda untuk meng-IPO kan GMF.
Apakah Anda dinilai sebagai sosok yang cukup berani?
Karena kan rencananya sudah tahunan nih Pak.
Saya juga pertimbangannya kan banyak gitu ya.
Meminta saya untuk memimpin untuk meng-IPO-kan GMF, ya tentunya pertimbangan dari pemegang saham cukup banyak.
Dan saya kalau.
Diberikan kepercayaan, insya Allah memang saya jalankan.
Dan tekad saya apa yang diberikan kepada saya itu ya harus berhasil gitu ya.
Alhamdulillah dalam waktu 5-6 bulan itu kita berhasil.
Tapi tolong jangan dilihat 6 bulannya.
Tapi sebenarnya GMF ini persiapannya sudah cukup lama.
Anda puas dengan harga saham JMF saat ini di market, Pak?
Ya tentu saja belum puas.
Saham itu masih akan naik terus.
Bisa melebihi dari harga perdana.
Waktu IPO Rp400 per lembar ya.
Sekarang saya cek tadi di market sekitar 300-an, Pak.
Jadi kalau saya lihat itu memang.
Ya ini menilainya sesaat gitu ya.
Tapi tolong kita harus melihatnya adalah prospek IMF ke depan.
Memang kuartal 1 ini slightly agak menurun.
Profit marginnya agak menurun.
Tapi saya optimis gitu ya, karena banyak sekali hal yang akan dilakukan GMF.
Antara lain kita adalah strategic investor, strategic partner, kemudian inisiatif-inisiatif yang lain ya.
Dalam suatu perusahaan itu hal yang wajar lah naik turun.

Kita sudah.
jadi kita bisa mencari yang lebih mahal

Sehingga nanti akhir tahun dan the next future ini target kita ini kita usahakan dapat kita capai.
Melebihi harga dari IPO dong, Pak, ya?
Harapannya begitu, harapannya kita mendapatkan harga nanti melebihi dari harga IPO.
Pak Iwan, waktu Anda dilantik dulu Mei 2017, Anda diberikan amanah untuk menaikkan net profit perusahaan.
Dari 2016 ke 2017 yang cukup besar ini saya melalui hasil riset saya, Pak, sekitar 18 hingga 19% dalam satu tahun itu.
Performance-nya bagaimana, Pak? Tercapai waktu itu?
Performanya tercapai ya, karena kalau dilihat 2016 keuntungannya itu kalau dikurangi EBO.
Itu employee benefit obligation itu kan 2016.
Kita berhasil mengantongi keuntungan itu.
Sekitar berapa itu? 50 ya. 50-an. Nah, berarti kan naik keuntungannya lumayan ya.
Ada keuntungan 6 juta dolar naik.
Walaupun tidak mencapai 18% seperti yang diharapkan ya Pak ya.
Kalau dilihat performance-nya kemudian ke depannya nih Pak untuk 2018 ini, kemudian targetnya nanti 2019, bisa Anda ceritakan bagaimana forecast-nya Pak?
Forecast kita tetap akan maintain growth.
Growth itu akan tetap kita maintain.
Angkanya double digit ya, tentunya harus di atas 12%.
Karena memang market ya, melihat market domestik dan market regional ini masih cukup banyak yang bisa kita ambil lagi.
Dan kita akan tetap maintain apa namanya profit margin kita di angka double digit ya.
Mengenai profit ini saya kira akan ada sedikit perubahan.
Karena apa? GMF ini sedang ekspansi.
Tentunya ada hal yang mesti diinvestasikan.
Investasi tentunya kalau di keuangan kita mengenal depresiasi.
Pasti akan terkena proses depresiasi.
Dan ini tentunya kalau investasi kan ada masa kembalian 2-3 tahun lagi.
Nah, 2-3 tahun lagi ini mudah-mudahan profitnya akan boosting gitu ya.
Karena investasinya sudah bisa dikembalikan.
Pak Iwan, tadi Anda menyinggung nanti bakalan ada
Investor nih yang akan masuk ke GMF, bisa di-share mungkin?
Ya, sekarang ini kita sedang proses namanya strategic investor ya.
Jadi waktu saya me-lead GMF itu, saya diberikan dua tugas besar sebenarnya.
Yang kedua adalah mencari strategic investor.
Karena sebenarnya GMF itu.
Tidak hanya uang.
Uang kan sumbernya macam-macam gitu ya, bisa.
Bisa dari IPO.
Bisa dari bank gitu ya.
Nah, tetapi yang kita inginkan adalah strategic investor.
Di mana ini nanti adalah player daripada industri aviasi.
Terutama yang sudah world class.
Ini bisa menjadi partner kita.
Jadi dapat uangnya.
Dapat lagi nama besar, kompetensi, transfer of knowledge.
Dan kita mendapatkan pasar.
Yang ini akan men-jack up IMF.
Karena tanpa itu.
Kita tidak mungkin bisa mengejar ketinggalan teknologi.
Menaikkan kompetensi dalam waktu cepat.
Sasarannya, Pak, masih investor di dalam negeri atau di luar negeri fokusnya?
Kalau kita udah ngomong strategic investor.
Karena ini adalah sekaligus partner.
Orang yang akan transfer knowledge.
Tentunya pasti luar negeri ya.
Di luar negeri.
Pasti luar negeri.
Karena aviation juga yang negara-negara yang pegang adalah negara-negara maju.
Dan kita inginnya adalah apa namanya?
Yang menjadi partner kita itu adalah pemain terbaik di dunia.
Sekaligus langsung bisa men-check up nama JMX juga.
Kita gali lagi lebih dalam nanti Pak Iwan mengenai manajemen di GMF ini.
Namun setelah jeda.
Tetaplah bersama kami.
Executive Talks masih akan kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama saya, Frida Litwina, dan juga Direktur Utama GMF Aero Asia, Iwan Juniarto dalam Executive Talks. Pak Iwan, kita lanjutkan perbincangan. Pak Iwan kan dulu pernah juga berkarir di Astra International, kemudian ke GMF, dan sekarang GMF secara tidak langsung berada di bawah Kementerian BUMN ya Pak ya.
Bisa Anda ceritakan, Pak, perbandingannya bekerja di perusahaan terbuka seperti Astra, kemudian memimpin sebuah perusahaan yang secara tidak langsung ini harus bertanggung jawab juga kepada Kementerian BUMN.
Ya tentunya beda gitu ya. Kalau satu adalah gaya swasta, tapi yang sekarang adalah BUMN.
Sebenarnya kan GMF juga bukan BUMN gitu, anaknya BUMN. Anaknya BUMN.
Yang saya inginkan adalah sebenarnya perjalanan karir itu semacam tour of duty.
Apa yang baik waktu di Astra gitu ya. Di Astra itu kan smart ya.
Perusahaan itu efisiensinya bagus, kemudian apa namanya, setiap pimpinan atau manajemen itu sudah mempunyai KPI, sudah punya kontrak yang jelas, kemudian target-target yang jelas, cara kerja segala macam yang efisien.
Nah, ini yang saya bawa dan kita bisa terapkan di GMF gitu ya.
Nah, kita mulai, apalagi dan sudah IPO, kita ingin merubah juga.
Mindset orang ini yang mungkin sebelumnya bergaya birokrat ya harus kita bawa kepada entrepreneur.
Nah, kebenaran saya sekarang kan sudah menjadi pimpinan gitu ya.
Saya ingin apa yang baik yang dulu gitu ya, dan ini bisa ditularkan.
Bisa ditularkan dan bisa membawa GMF ini menjadi perusahaan yang efisien, perusahaan yang baik dari sisi.
consider data karya cowok dan jumlah karyawan waktu setelah adonan satu satunya transaksi ini ya sudah disertifikasi

Para karyawan di GMF?
Tentunya ada kurang, ada lebih. Kalau dilihat lebihnya, semangat kerja teman-teman di GMF ini luar biasa.
Tetapi ada hal yang kurang gitu ya. Hal yang kurang ini yang mungkin menyangkut biasanya adalah cost ownership.
Nah, sekarang ini dituntut untuk profit oriented. Jadi kalau bekerja itu ya harus memperhitungkan.
Apakah terutama teman-teman yang di manajemen ya harus selalu dalam setiap kegiatan itu bukan hanya bekerja, bukan hanya memplanning.
Tetapi harus dilihat apakah yang saya kerjakan ini membawa manfaat, membawa value added, atau membuat profitable buat company.
Apakah etos kerja ini ada sangkutannya nih Pak dengan kenyataan bahwa GMF ini masih satu-satunya perusahaan sejenis seperti ini di Indonesia?
tapi kalau di bawah itu ya
Dibandingkan dengan fasilitas lain di luar negeri begitu misalnya.
Yang kita bikin persaingan adalah bukan di domestik. Kalau di domestik memang tidak ada pesaing, JME.
Pesaing kita regional, gitu ya. Dan kita harus bagaimana caranya agar bisa menarik yang namanya airline airline domestik ini tidak pergi ke fasilitas perawatan di regional, tapi balik ke GMF.
Dan nah, itu yang selalu Pak Iwan untuk mendongkrak etos kerja dari para karyawan GMF itu supaya punya daya saing dengan
perusahaan lain.
Saya terapkan di GMF itu adalah reward and punishment.
Yang bekerja tidak baik, yang kontraproduktif, melanggar aturan ya akan terkena punishment.
Tapi yang bekerja baik, over target, kemudian dia bisa memberikan lebih, dia akan mendapatkan reward.
Jenjang karirnya juga kita beri kesempatan gitu ya, tidak seniority tetapi berdasarkan.
Berdasarkan prestasi gitu ya.
Jadi itu kita terapkan dan alhamdulillah kan memang cukup banyak gitu ya memberikan hasil.
Dan sekarang jajaran manajemen di GMF ini mulai vice president ke bawah sampai dengan manajer ini memang banyak diduduki oleh anak-anak muda.
Ya, Pak Iwan sendiri masih 40-an nih Pak, belum mencapai 50 ya, tapi sudah menjabat sebagai direktur utama. Pernah mendapat katakanlah suara
Tuh.
Tanda-tanda ketidaksukaan begitu di kalangan kerja?
Siapa itu?
Mungkin juga iya, mungkin juga iya. Tetapi kan biarkan mereka menilai, menilai sendiri. 2-3 tahun ini GMF berubah, berubah ya.
Salah satu contoh, IPO. IPO kita banyak dibantu oleh young generation sehingga bisa.
justru yang generation yang lebih banyak membantu untuk memperbaiki
ya itu kombinasi gitu ya tetapi
Kombinasi gitu ya, tetapi.

Kita cukup banyak anak-anak muda, apa namanya, membuat program-program sehingga GMF bisa IPO.
Dan tentunya yang lain-lain. Dan banyak ide-ide kreatif, ide-ide kreatif yang banyak datang dari mereka.
Upaya untuk menjembataninya bagaimana itu, Pak?
Dan tentunya komunikasi gitu ya. Saya jadikan yang senior gitu ya. Bahkan di kita di GMF itu.
Dulu kan kita di Garuda pernah ada sekitar 10 tahun tidak merekrut karyawan.
Jadi jedanya ini antara yang senior dan junior ini cukup jauh gitu ya.
Kita di GMF ini tetap kita menggunakan teman-teman yang senior atau teman-teman yang sudah masuk masa pensiun. Ini kita angkat lagi mereka sebagai mentor.
Struktur dan kita kasih mereka tanggung jawab bagaimana memboosting teman-teman muda ini.
Apalagi ini kan areanya area engineer, area teknisi yang padat dengan aturan, padat dengan licensing.
Bilang itu licensing. Nah, ini kita kasih tugas kepada teman-teman yang untuk senior tetap berkontribusi dia bagaimana.
Dia bisa memboosting teman-teman muda ini supaya kompetensinya cepat terbangun. Gitu ya. Saya kira saya udah.
Memberikan porsi lah ya kepada yang sudah senior, yang sudah pensiun, kita berikan porsi bagaimana.
Mereka supaya memboosting teman-teman muda. Ya teman-teman muda saya kasih kesempatan juga untuk.
Berkreasi, ide-ide kreatifnya untuk membangun perusahaan. Tantangan apa lagi, Pak, yang dihadapi?
Sejak menjabat sebagai dirut sejak tahun lalu ini, melakukan IPO sudah, memboosting net profit.
Sudah, menghandle karyawan juga sudah, mungkin ada di bidang lainnya?
Tantangannya kembali bagaimana membuat JMF menjadi top 10 MRO in the world. Top 10. Ya, 10 besar MRO di dunia. Sekarang di level berapa ini,
Pak GMF? Kemarin 2016 kita di nomor 13. Nah, sekarang ini 2017 ini sedang dicek. Kemungkinan.
Kita sudah naik lagi di nomor 12, jadi saya kira itu bukan hal yang hanya angan-angan.
Bisa kita capai menjadi 10 besar, mungkin bahkan bisa jadi 6 besar, 5 besar.
Itu saya kira tantangan yang
Tantangan. Saingannya siapa, Pak, yang paling berat dan apa yang akan dilakukan oleh JMF untuk menuju ke 10 besar itu?
Tadi yang saya sampaikan bahwa kita saat ini sedang mencari strategic investor atau strategic partner.
Diharapkan nanti mereka masuk akan membawa transfer of knowledge, kompetensi.
Dan tentunya membawa pasar. Dan ini yang akan memboosting DMF.
Akan memboosting GMF untuk menjadi 10 besar.
Tanpa itu rasanya sulit buat IMF untuk bisa mencapai 10.
Besar. Pesaing terberat belum dijawab nih, Pak. Apa? Pesaing terberat GMF.
Pesaing terberat tentunya regional. Regional itu Asia Tenggara.
Asia Tenggara. Oke. Negara mana sih Pak di Asia Tenggara yang paling maju?
Dalam hal MRO.
Walaupun sekarang kita punya kompetitif yang lebih baik dari mereka.
Tapi tentu mereka nggak tinggal diam.
Apakah itu karena tenaga kerja?
Ya, macam-macam ya, tenaga kerja itu termasuk ya yang paling dominan.
Kemudian lokasi, kita mesti punya tanah yang cukup besar, punya land.
Punya banyak tempat yang bisa dikembangkan di Indonesia.
Kemudian satu lagi, kita punya sebenarnya kalau ngomong Indonesia ini.
Armada atau fleet yang ada di Indonesia ini dari seluruh airline-airline ini masih sangat besar, cukup besar.
Kalau kita lihat Singapura, mungkin tidak sebanyak Indonesia.
Perkembangan fleetnya juga Indonesia jauh lebih ini, growth-nya lebih tinggi.
Oke, kalau mengenai teknologi itu sendiri,
Singapura masih menang dibandingkan kita?
Singapura itu sudah lebih dulu gitu ya, sudah 10-15 tahun yang lalu.
Dia membuka diri.
Makanya Singapura itu banyak sekali perwakilan OEM, manufaktur, vendor ada di Singapura.
Karena mereka diberikan kemudahan, diberikan kemudahan.
Banyak yang diberikan, misalnya tax allowance, kemudian kemudahan berinvestasi.
Jadi mereka 10-15 tahun yang lalu sudah banyak pemain dunia masuk.
Membuat cabang atau membuat industrinya di Singapura.
Nah, ini sebenarnya tantangan dan saya selalu minta support kepada pemerintah untuk bisa memberikan kemudahan-kemudahan itu.
Karena Indonesia ini potensinya besar sekali.
Singapura tidak punya labor yang cukup besar.
Kita punya bonus demografi yang cukup besar.
Saya kira itu adalah kelebihan kita.
Kalau ini bisa diberikan kemudahan, industri ini bisa berkembang, saya yakin kita akan bisa leading.
Oke, semoga sukses Pak untuk ambisinya masuk jadi 10.
Iya, terima kasih.
Kalau untuk pribadinya sendiri mengenai karirnya Pak Iwan, usia masih cukup muda, 49 tahun.
Apakah ini terminal terakhir di JMF atau ada ambisi lainnya mungkin?

Saya tidak menetapkan apa namanya.
Menetapkan ambisi atau saya harus jadi apa gitu ya.
Semua saya ikutin aja, kayak seperti air mengalir aja.
Tapi yang penting kita kerja keras, ikhlas gitu ya, dan sabar.
Karena dan sesuatu jangan dibawa menjadi ini, menjadi stres.
Hadapi sesuatu itu semua dengan senang, ya, dengan riang.
Bekerjalah sesuatu dengan niat yang.
Kelas. Gitu. Baik.
Insya Allah sih itu ada yang melihat dan ada yang mempromot lah ya.
Good luck, Pak Iwan, dan semoga sukses.
Ya, itulah tadi perbincangan kami dengan Direktur Utama GMF Aero Asia, Iwan Juniarto.
Nantikan kembali perbincangan kami lainnya dalam Executive Talk.